Yang kita tahu bahwa.
Ibu ini sudah 4 tahun.
Kita semuanya berusaha.
Utamanya di rumah sakit.
Allah sudah menghendaki.
Diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala.
Kesempatan yang baik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rencana pemakaman insya Allah.
Besok jam 1 siang.
Di pemakaman di.